Puluhan siswa sebuah sekolah menengah atas di Surabaya.
Selasa kemarin menggelar drama kolosal.
Untuk memperingati Hari Pahlawan 10 November.
Dalam drama ini tidak saja menghadirkan rekonstruksi.
Bagaimana Jenderal Mallaby tewas terbunuh?
Tapi juga memberikan tontonan edukatif.
Bagaimana susahnya para pejuang melawan sekutu.
Tanpa dikomando puluhan pejuang arek-arek Surabaya.
Langsung menyerang rombongan tentara sekutu.
Sejumlah tentara sekutu yang mengawal sebuah kendaraan panik.
Dan melakukan perlawanan.
Tapi dengan gagah berani, arek-arek Surabaya pantang menyerah.
Dan terus menghujani kendaraan sekutu dengan peluru.
Akhirnya semua tentara sekutu tewas.
Bahkan seorang perwira tinggi sekutu yang kemudian diketahui adalah
Jenderal Mallaby terbunuh dalam serangan itu.
Hal ini yang membuat sekutu marah dan menyebarkan selebaran berisi ultimatum.
Kepada arek-arek Surabaya agar menyerah tanpa syarat kepada sekutu.
Tapi ancaman ini tidak membuat

Dan terus melakukan perlawanan hingga tetes darah penghabisan.
Semboyan mereka saat itu, merdeka atau mati.
Inilah isi adegan drama kolosal rekonstruksi saat perjuangan arek-arek Surabaya.
Mempertahankan kemerdekaan saat terbunuhnya Jenderal Mallaby.
Aksi kolosal ini diperagakan siswa sebuah SMA di Surabaya Timur.
Dalam rangka memperingati Hari Pahlawan.
Aksi drama kolosal yang dimainkan selama 45 menit ini.
Sengaja digelar untuk memperingatkan kita.
Pada semangat berjuang saat mempertahankan kemerdekaan.
Serta menumbuhkan sikap nasionalisme bagi muda-mudi di Indonesia.
Saya sebagai pelajar menyikapi Hari Pahlawan cukup baik.
Karena Hari Pahlawan ini dengan adanya drama teatrikal ini.
Bisa mewujudkan semangat-semangat nasionalisme.
Cinta tanah air oleh para pemuda-pemudi Indonesia.
Agar tidak luntur.
Dalam aksi teatrikal ini juga,
Pemuda Surabaya menyatakan sudah sepatutnya.
Pemerintah menghargai dan mengenang perjuangan pemuda Surabaya.
dan pemerintah surabaya

Yang merenggut 16.000 lebih nyawa pejuang Arek Surabaya.
Saat mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia.
Ingat dan bisa menumbuhkan rasa kebangsaan yang besar.
Bagaimana perjuangan yang dilakukan oleh tokoh-tokoh bangsa saat itu.
Untuk memperjuangkan Indonesia atau Surabaya.
Khususnya dari pahlawan.
Dalam drama kolosal ini,
Selain bertujuan mengenang jasa dan semangat para pejuang.
Juga untuk mempersiapkan sejumlah siswa yang akan diberangkatkan ke Thailand.
Untuk misi pertukaran budaya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.